Menteri Agama Yakut Kolil Komas mengatakan,
Kendaraan listrik cukup banyak.
Begitu memasuki kawasan ini, Anda akan disambut dengan lukisan-lukisan mural.
Makanya arahan Pak Presiden adalah.
Mesti nggak mau nggak mau tinggal di sana.
Dapat mengikuti perekrutan tersebut?
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kira-kira ketika tadi kita mau pergi healing itu lebih bagus kita menyiapkan itinerary terlebih dahulu atau tidak?
Apa yang dimasukkan ke dalam mulutnya bukan memberikan yang namanya kesehatan dan kelangsingan.
Jika seseorang itu mau mendaftarkan diri.
Wah, harus dealing sama banyak masalah, sama orang-orang yang agak dangerous.
Harga satu porsi lontong balap cukup terjangkau, yaitu sebesar Rp18.000.
Apakah startup membawa manfaat bagi masyarakat dan pengguna?
Adalah begini, orang kalau
Tampaknya nelayan itu lebih condong kepada subsidinya itu ke individu ya, Pak? Bukan ke orang ya.
Jadi sebetulnya kalau kita masuk ke website disdik.provjabar.go.id, masyarakat itu bisa membuka karena tinggal memilih wilayah mana yang mau dilihat begitu ya.
Dan ditambah lagi yield obligasi pemerintah.
ari wawor salah satu nelayan di desa tondano yang diperhatikan sebagai nelayan pencari ikan
Maka akan ada perlawanan dari sel-sel tubuh, salah satunya dalam bentuk peradangan.
Iya, berarti lu paling muda juga ya 16 tahun ya.
Selain belum banyak yang mengunduh, kendala lain yang ditemui petugas adalah calon penumpang yang tidak memiliki smartphone atau bahkan ponsel.
Nah, terakhir nih Mbak Lely, harapannya di tahun naga kayu ini seperti apa?